Komisaris Jenderal Polisi Anang Iskandar kini resmi menjabat sebagai Kepala Badan Reserse Kriminal Mabes Polri pada Senin, 7 September 2000.
Kepala Polisi RI Jenderal Badrodin Haiti memimpin langsung upacara serah terima jabatan yang digelar di Rupatama Mabes Polri.
Sebelumnya, Anang menjabat sebagai Kepala Badan Narkotika Nasional.
Ia resmi menggantikan Komisaris Jenderal Polisi Budi Waseso berdasarkan surat telegram yang diedarkan pada 3 September lalu.
Semasa kepemimpinan Budi di Bareskrim, pihak kepolisian tengah menyidik sejumlah kasus besar.
Salah satunya adalah dugaan korupsi di PT Pelindo II.
Anang pun berjanji untuk melanjutkan penyidikan sejumlah kasus.
Yang menjadi warisan Budi tersebut di masa kepemimpinannya ini.